Nurut sih lo sama gue bilang juga apa kan, hujan, hujan, hujan.
Gak usah, ini kan udah ada atap.
Oh, gue tahu nih. Lu pasti mau berduaan sama gue di sini kan?
Ya kan? Kan romantis nih di bawah rintik hujan.
Gue gak mau, apaan sih lo? Lu pulang aja, ngapain di sini coba?
Di sini. Aku gak mau ah.
Pokoknya kamu harus nganterin aku pulang sekarang.
Del, bisa gak sih? Lu gak usah obses banget kayak gini ke gue.
Lu kan tahu, gue tuh gak bisa suka sama lo.
Hati gue udah buat Rara.
Di, hati itu bisa dirubah.
Please lah kamu anggap aku pacar kamu.
Seperti aku nganggap kamu.
Kamu tahu, tanpa aku, kamu itu dianggap pengkhianat.
Gua ngelakuin itu semua karena permintaan Rara.
Gua ngelakuin itu semua demi ngelindungin hubungan gua sama Rara.
Dan sekarang gue udah putus sama Rara.
Jadi gak ada alasannya lagi buat gua pura-pura pacaran sama lo.
Dan soal gua mau dianggap pengkhianat atau apa pun, itu urusan gua.
Dan asal lo tahu, gue bisa hadapin sendiri tanpa perlu bantuan lo.
Enggak, Di. Aku gak terima.
Kamu tetap jadi pacar aku, apa pun yang terjadi.
Gue udah gak punya kepentingan untuk nurutin kemauan lo.
Dan nanti pas acara ulang tahun sekolah.
Aku bisa aja bilang ke papa aku untuk nurunin jabatan papa kamu.
Itu kan yang kamu mau?
Lu mau lakuin apa terserah.
Gue gak peduli.
Emang apa lebihnya sih Rara?
Udah bang, stop di depan ini aja.
Ya, anak-anak sini.
Makasih ya, Bang.
Oke, sama-sama, Mbak.
Gak nurut sih lo sama gue.
Gak usah, ini kan udah ada atap.
Oh, gua tahu nih.
Lu pasti mau berduaan sama gue di sini kan?
Kan romantis nih di bawah rintik hujan.
Gue bawa nih buat lo.
Gue gak mau.
Ngapain di sini coba?
Ya gue payungin aja biar lo cepet sampai rumah.
Lu pergi aja, lu bisa gak sih stop ribut?
Nyebelin banget sih dari tadi.
Apa sih?
Gue tuh udah biasa sendiri.
Jadi lo mending pergi.
Gak mungkin biarin lu sendirian.
Apalagi lagi hujan kayak gini.
aduh gue gak gentle banget
ya terus kenapa gak mau hujan
Berantem di sini sih?
Tahu nih, nyebelin banget.
Kok kalian malah di sini sih?
Bukannya langsung pulang ke rumah?
Tadi saya mau anterin dia pakai payung, Tante, ke rumah.
Tapi dia nolak terus.
Nggak tahu nih.
Kan ada tas.
Bisa nutupin pakai tas juga.
Ya kalau ada payung kenapa harus pakai tas sih?
Nanti itu di dalam tas buku-buku lu kebasahan semuanya.
Tiap hari kok malah berantem lagi.
Ya udah mendingan kamu mampir aja ya ke rumah. Enggak.
Mau gak mau dia ikut.
Lu kepengen banget gue ikut ya sebenarnya.
Sayang, ini kan hujan deras.
Gak apa-apa lah dia mampir rumah kita.
Nyokap lu beda banget sih sama lu.
Tapi tante, aku gak mampir deh.
Soalnya hujannya nanti takutnya makin deres.
Jadi aku pergi.
Nanti nyampe rumah ditelepon-telepon.
Jangan kangen ya.
Jangan kangen, gak ada kangen-kangen sama lo.
Malu.
Nyebelin banget dah. Kamu itu gak boleh galak-galak.
Kalau dia nggak nyebelin.
Juga gak bakal galak.
Ago ya emang macam mana sih, Bu?
Berarti kan kita harus mencari pengganti pengisi acara itu dong.

Ini sudah disetujui oleh Pak Basuki.
Sudah di breakdown semua.
Sudah tinggal jepret lah.
Sudah tinggal main.
Ini kan nggak boleh sampai gagal acara itu.
Macam mana sih?
Ayo begini aja lah, Bu Emma.
Biar nanti saya coba bantu pikirkan lagi ya.
Ah, ago ya, Mang.
Bikin kepalaku setere saja ini.
El, akhir-akhir ini ibu lihat kamu lagi banyak deket sama cowok ya.
Tapi kalau kamu udah punya pacar,
L punya pacar, L punya pacar, L gak punya pacar.
Tadi pagi tuh, nih kamu mau.
Tadi pagi itu beres-beres.
Nah, ibu itu nggak sengaja ngejatuhin kotak yang isinya foto cowok.
Itu pasti pacar kamu kan?
Masa kamu ketawa sih?
Foto yang dalam box kan di atas meja L.
Itu bukan pacar El.
Terus ngapain kamu nyimpan foto cowok?
Itu tuh si Nadif temennya botol kecap.
Terus yang ngirimin juga si botol kecap.
Cakep banget kan makanya El udah bilang.
Pokoknya mereka berdua tuh adalah orang yang ternyebelin di sekolah.
Punya El sekarang.
Ternyata ibu salah duga dong.
Kirain ibu dia itu pacar kamu.
Taunya ibu salah.
Bu, El tuh gak punya waktu buat pacaran.
Belajar, dan kerja.
Ibu cuman gak mau kamu tuh mainin hati laki-laki.
Itu masalahnya nggak mungkin terjadi, Bu.
Mesti pacaran sama botol kecap sama si Nadif.
Gak bakal terjadi di dunianya El.
Kalau misalnya ibu boleh saran ya.
Lebih baik kamu deket sama si botol kecap.
Dia tuh anaknya baik banget loh, El.
Tau dari mana kalau botol kecap baik? Gak ada.
Jelas-jelas dia tuh nyebelin banget di sekolah, ya ampun.
Orang ngeselin itu kan belum tentu jahat.
Buktinya dia itu kalau ibu suruh jagain kamu, dia jagain kamu.
Dia antar jemput kamu sampai depan pintu.
Itu tandanya dia itu orang yang tanggung jawab.
Ya kalau misalnya kamu kepikiran mau pacaran sama dia.
Asalkan kamu harus belajar yang rajin.
Gak mungkin El pacaran sama si botol kecap.
Aduh, udah nyebelin.
Bikin bad mood, serem.
Nyebelin, bikin pusing.
El, kamu gak mau pacaran bukan karena kamu trauma sama bapak kamu, kan?
Gak semua laki-laki itu sifatnya seperti bapak kamu.
Mungkin pada waktu itu ibu salah milih bapak kamu.
Tapi ibu yakin kok suatu saat.
Kamu pasti akan mendapatkan laki-laki yang jauh lebih baik daripada bapak kamu.
Pasti bertanggung jawab.
Dan ibu yakin si botol kecap itu adalah orang yang tepat buat kamu.
Kalau emang gak mau aja.
El, tapi namanya si botol kecap itu orangnya lucu loh.
Lucu nggak ada.
ibu gak tau aja kok udah sekolah kayak gimana
Nggak ada, nggak ada, nggak ada.
Lu bisa gak sih stop kita ngomongin tentang botol kecap?
Nggak ada apa ngomongin hal yang lebih berfaedah gitu.
El, kamu itu mulai sekarang harus bisa membuka hati kamu.
Kalau buka hatinya buat siapa gitu kayak boleh lah.
Botol kecap mau.
El, kamu jangan kayak gitu dong.
Kali aja nih ya dengan kamu deket sama si botol kecap.
Kamu bisa ngelupain trauma kamu di masa lalu.
Boleh pulang nggak, Bu?
Apa sih, Ibu?
Dari tadi belain si botol kecap, mulu anaknya gak pernah nyebelin.
Bukannya ibu belain, ibu kan cuma kasih pandangan doang. Bisa nggak?